Wah, lama banget sih.
Pak Ferry, terima kasih waktunya ya.
Ternyata nama besar Pak Ferry itu udah nggak salah lagi.
Pak Ferry ini benar-benar pengusaha kelas tinggi.
Saya belum pernah merasa senyaman ini diwawancarai.
Mulut kamu manis, pandai sekali memuji.
Kamu akan meninggalkan anak kamu begitu saja.
Anak yang keluar dari rahim kamu sendiri.
Apa yang kamu sembunyikan dari Papa?
Sama sekali enggak, Pak.
Seperti yang Mita bilang tadi.
Mita sekarang ada di sini.
Cuma ingin memastikan masa depan Vino.
Vino adalah amanah dari Mas Arvino.
Kamu berhak tinggal di rumah ini.
Dan kamu nggak perlu pergi dari rumah ini.
Sekali lagi Mita minta maaf.
Papa mau kan mengakui Vino secara legal?
Ya, Papa akan persiapkan semuanya.

Ya udah.
dia inip bankruptcy saya
Pa. Nggak ya.
Met.
Kamu harus memikirkan Vino.
Dia butuh ibunya.
Kasih sayang yang saya berikan kepadanya.
Om dan tantenya.
Itu tidak sama.
Kasih sayang diberikan kepada ibu kandungnya.
Kamu harus ingat itu.
Pikirin semua ucapan Papa.
Jangan gegabah mengambil keputusan.
Apa yang membuat perusahaan Anda itu
Berkembang sangat pesat.
Saya sangat percaya sekali dengan karunia Tuhan.
Sama keputusan Anda untuk menyokong perusahaan baru.
Yang berpotensi tinggi.
saya ingin ketemu dengan pak ferry
Saya udah ada janji sama dia.
Ditunggu ya, Mas.
Karena Pak Ferry sedang wawancara.
Berapa lama, Mbak ya?
Wah, kalau itu saya kurang tahu, Mas.
Gimana, mau ditunggu dulu?
Ya, saya tunggu deh.
Sekarang Anda lihat ini.
Ini adalah hasil dari seorang desainer.
Seorang pemuda yang luar biasa tinggi semangatnya.
Tidak dimiliki oleh siapa pun juga.
Karena itu saya ingin menginvestasikan modal saya di perusahaan dia.

Bilang, jangan cemburu kalau nggak ada.
Tadi siang aku ngajakin kamu dinner dan kamu bilang kamu harus ketemu sama klien.
Terus tadi maghrib aku ke rumah kamu dan kamu pasti aja nggak mau terus terang.
Mil, kamu sendiri yang bilang kalau perempuan ini adalah istri kakak kamu sendiri.
Sebelum aku pergi dari rumah ini, aku harus bantu Mbak Alia memperbaiki hubungannya sama Milo.
Gara-gara aku mereka berdua bertengkar hebat.
Bi, saya boleh minta tolong titip Vino? Saya mau pergi sebentar.
Bentar ya sayang, Mama pergi dulu ya. Kamu sama Bibi dulu. Yuk. Pinter.
Wah, lama banget sih.
Pak Ferry, terima kasih waktunya ya. Ternyata nama besar Pak Ferry itu udah nggak salah lagi.
Pak Ferry ini benar-benar pengusaha kelas tinggi. Luar biasa.
Saya belum pernah merasa senyaman ini diwawancarai.
Kamu menguasai betul pekerjaan kamu.
Saya salut sama kamu.
Pak Ferry terlalu memuji. Saya kan hanya melaksanakan tugas saja.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Saya antar ya.
Sebentar, kamu kenal sama dia?
Gak apa-apa, Milo. Aku tuh barusan wawancarain Pak Ferry.
Selamat, kalian sudah bertunangan rupanya.
Oke Milo, saya akan antar dulu Alia keluar ya.
Kamu lebih baik tunggu di sini aja.
Nanti kita akan bahas mengenai finalisasi proyek kita.
Saya yakin proyek ini bisa berjalan lancar dan saya sudah meyakinkan tim saya.
Agar semuanya berjalan sesuai yang kita harapkan.
Kamu tunggu di sini, biar saya antar dulu.
Kalau perlu kamu boleh tunggu di kantor.
Anggap aja kantor sendiri.
Wow, mimpi apa aku semalam ya?
Bisa kedatangan tamu agung kayak gini.
Mbak Lianya ada, Nu?
Lagi pergi, kamu ketemu sama dia?
Kira-kira baliknya jam berapa ya?
Biasa sih jam 3 dia balik ke rumah dulu.
yaudah kalau gitu kamu tunggu di dalam aja
Ah, enggak usah deh, Nu.
Kembaliannya kan nggak ada, jadi mendingan aku balik aja deh.
Kebetulan aku juga mau keluar, nanti aku antar kamu pulang ya.
Tapi kau masuk aja dulu, aku ganti baju. Sebentar.
Tenang aja, aku nggak gigit kok.
Empat kali aja nih.
Tahu nggak apaan?
Kamu tuh udah 4 kali ngucapin terima kasih buat aku dari semalam.
Yaudah yuk, masuk ya.
Iya.
Mengenai desain baru yang Bapak minta.
Saya sudah siapkan beberapa alternatifnya.
Saya nggak peduli dengan desain kamu.
Saya nggak peduli, nggak peduli.
Kamu tahu, ketika tunangan kamu memuji saya.
Saya seperti melayang, melayang. I don't care about your design, I don't care.
Sampai jumpa.